Nah, Rian, tadi kita udah ke Basra, kita udah ke Jerman, sekarang kita akan mengajak pemirsa ke negeri matahari terbit. Jepang.
Benar sekali, bulan puasa ini telah memasuki 10 hari terakhir umat Islam di seluruh dunia untuk lebih meningkatkan ibadahnya karena Ramadan akan segera berakhir.
Iya Hanum, ini untuk mengetahui seperti apa sebenarnya suasana 10 hari terakhir di kota Kyoto nih.
Kita akan ke Kyoto, Jepang. Kami telah terhubung dengan Arin Widianti melalui Skype.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Arief.
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Arin, ini sudah 10 hari bulan Ramadan.
Ramadan, ya, 10 hari terakhir bulan Ramadan. Bagaimana dengan kegiatan para warga negara Muslim, warga negara Indonesia yang Muslim di Kyoto dan juga Muslim lainnya di sana?
Alhamdulillah kami antusias.
Untuk hari ini saja ada acara namanya Islam World Festival.
Itu akan dihadiri sekitar 1.000 undangan, baik dari Indonesia, Malaysia, Timur Tengah, juga beberapa undangan dari kawan-kawan Jepang.
Nah, ini kalau di Kyoto sendiri, berbicara di Kyoto sendiri, seperti apa sih kemeriahan Ramadan itu mulai terasa, masih terasa meriah nggak?
Dibandingkan awal-awal Ramadan?
Berhubung kita minoritas ya, sepertinya sama aja.
Sama aja ya. Tapi di kalangan ini Cuman ya.
Kita di kalangan muslim membuat acara seperti tadarus online, tahsin online, Juga untuk lewat Skype. Oh, online ya?
Juga untuk anak-anak ada TPA Sakura. Untuk ibu-ibu pengajian.
Jadi kita menyiapkan berbagai kegiatan di bulan Ramadan ini.
Oh, jadi memang banyak agendanya ya, Ri?
Namun Mbak Arin, ini kalau berbicara tentang bulan Ramadan, pasti kan kebiasaan-kebiasaan umat muslim.
Muslim terutama di Indonesia ini kan beritikaf di masjid.
Kalau di Kyoto ini apakah melakukan kebiasaan yang sama juga?
Alhamdulillah mulai malam ke-21 Kyoto Mosque mulai dibuka untuk iktikaf.
Jadi di Kyoto pun juga ada aktivitas sama seperti di Indonesia.
Mbak Arin, ini kalau kita berbicara kan Jepang setelah Korea juga pertumbuhan umat muslim cukup pesat ya.
Tapi kalau dilihat dari sejumlah produk-produk makanan di sana, khususnya untuk pasar dari umat muslim sendiri.
Seperti apa sekarang geliatnya Mbak Arin?
Masih sulit gak sih menemukan makanan halal atau minuman halal begitu?
Kalau saya lihat sih semakin banyaknya turis muslim datang ke Jepang.
Semakin banyak restoran halal.
Contohnya di Narita saja sudah ada omiyage halal, jadi menyediakan toko khusus souvenir-souvenir halal.
Juga di beberapa universitas sudah disediakan kantin halal.
Tumbuh sekali. Ya. Oh, suka.
Tumbuh subur begitu ya. Tumbuh subur itu.
Persija Borneo.
Barin, kalau kita berbicara ini kan memang kaum muslim di sana memang minoritas.
Namun kalau berbicara tentang toleransi antar umat beragama di Kyoto sendiri nih, Mbak Ari merasakannya seperti apa sih?
Kebetulan saya tinggalnya di Otsuchigai, sekitar 15 menit dari Kyoto.
Cukup dekat juga.
Saya melihat cukup surprise juga sama toleransi teman-teman.
Mereka cukup memberi support.
Jadi setiap mereka bertanya apakah sedang fasting, mereka selalu bilang ganbatte kudasai.
Jadi supportnya cukup tinggi juga untuk para warga muslim.
Kalau di Kyoto ataupun antara mahasiswa Muslim ataupun warga Muslim yang ada di Jepang.
Ini kalau di bulan Ramadan punya kegiatan bersama nggak dengan warga lokal yang mungkin bukan dari kalangan Muslim seperti itu di bulan Ramadan?
Seperti apa, Mbak Arin?
Seperti yang hari ini ada iftar KMA.
Itu di Kyoto.
Jadi kita semacam ada dakwah untuk mengundang sesama teman Jepang untuk lebih mengenal Islam dan akan kita sediakan masakan-masakan halal dari berbagai negara.
Jadi teman-teman Jepang bisa mencicipi langsung.
Dari Timur Tengah, Malaysia, Indonesia, dan beberapa negara lain.
Ini saya agak penasaran sebetulnya Mbak Arin Widianti ini berprofesi sebagai apa sih?
Sudah berapa lama tinggal di Jepang dan apakah tidak rindu dengan Indonesia, apalagi suasana Ramadan seperti ini?
Kebetulan ini merupakan tahun pertama saya Ramadan di Jepang.
Ya, saya mahasiswa di kampus di Jepang.
Saya rasa ini pengalaman yang cukup berbeda daripada di Indonesia karena tidak mendengar ajan dari masjid, tidak ada yang membangunkan sahur, tapi malah rasa keislamannya lebih kuat, saya rasa.
Seperti itu ya.
Nah, ini kalau misal dari kalangan masyarakat muslim lainnya seperti itu, mereka yang paling diingat itu mengenai Indonesia apa sih, Mbak Arin?
Biasanya sih mereka curious tentang hijab ya.
Mereka tanya, di musim panas ini apa kalian tidak kepanasan?
Itu pertanyaan seperti itu yang dilontarkan mereka.
Dan biasanya mereka kalau tanya berapa lama sih fasting itu, berapa lama berpuasa?
Biasanya kita mulai dari jam 2.58 sampai jam 7.15, jadi sekitar.
16,5 jam. Dan mereka selalu bilang, "Wow, sugoi."
Itu artinya keren.
Bisa kuat makan dan minum selama itu.
Jadi lebih ke rasa curious ya, penasaran ya, bukan sentimen agama ya, Mbak.
Sejauh ini belum pernah ketemu sih. Mereka cukup bagus terhadap Muslim selama ini.
Selain hijab, kalau dari Indonesia apalagi tuh Mbak Arin?
Apakah ada kebudayaan khusus ataupun olahraga begitu yang di Jepang banyak dipraktekkan baik itu oleh mahasiswa? Seperti apa?
Mungkin kuliner mungkin ya.
Kuliner Indonesia.
Beberapa teman suka nasi goreng.
Oke, baik kalau begitu.
Mbak Arum Budianti.
Terima kasih ya udah ngobrol-ngobrol pagi ini.
Sehat menjalankan ibadah puasa di sana.